Dia gadis berkerudung merah.
Bawalah diriku padanya.
Tak akan habis ku berdoa.
Jadi kekasih halalnya.
Kita sama-sama berdoa aja.
Semoga diberikan pintu hidayah oleh Allah.
Dan cuma Allah lah yang bisa membuka hati seseorang.
Ana jadi nggak enak hati sama Ustadz Sepuh.
Nah, ini juga.
Kalau misalkan ada yang ngotot tuh.
Gue langsung turun tangan.
Kenapa antum Pak De?
Kagak usah ngerasa bersalah begitu.
Bukan salah kita itu santri-santri baru pada kabur.
Salah di Pakde sendiri.
Lagian bagus deh.
Saingan ana berkurang.
sayangan anak berkurang
Maksud.
Kagak ada lagi yang ngegerecokin santriwati.
Berarti ana bisa dengan tenang.
Memantau semua santriwati yang akan menjadi calon istri anak.
Yang galak-galak melo.
Santriwati yang baru.
Dia akan menjadi calon istri ana yang keempat.
Masya Allah, Bang.
April kan kagak karu-karuan, Bang.
Abang mau dicakar terus digerak gitu gak?
Kagak usah khawatir soal itu.
Ana yakin kalau April bergaul sama orang soleh seperti Ana.
Insya Allah akan menjadi soleha.
Kalau kita bergaul dengan penjual minyak wangi, kita akan wangi.
Kalau kita bergaul dengan penjual ikan, kita akan bawa amis.
Kalau kita bergaul dengan penjual pete atau jengkol, kita akan bau pete dan jengkol.
Emang di Arab ada pohon pete sama jengkol, Bang?
Kagak usah pada protes ya.
Antum mendingan ke Empang.
Jaring tuh ikan.
Bawa ke dapur.
Kasih Mang Kandar ya.
Nyuruh doang gak ikut jaring ikan.
Eh, Bang Faruk itu ketua santri di sini.
Jadi dia tuh berhak menjadi koordinator nyuruh-nyuruh ente-ente berdua ya.
Dan ingat satu hal.
Ane sebagai asisten kepercayaan dan kesayangannya Bang Faruk.
Ane wajib mendampingi dia ke mana aja.
Jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dia pergi juga.
Gabuk, males sama badan sama gedenya.
Ya mau gak mau kita berdua.
Kalau aja ada si Pengki sama temen temennya.
Itu bisa kita suruh balik dia.
Kan ada Ovi.
Kita suruh dia aja. Jangan.
Jangan, jangan, jangan dah.
Ntar ketahuan sama Ustadz Sepuh.
Kita kena teguran lagi.
Udah kita aja ngerjain.
Demen banget main air lu.
Sekarang lu jagain bengkel, Jo?
Yoi Tom, gitu dah.
Bokap tadi pengen pensiun, ya kan?
Jadi dia pengen jual nih toko.
Mendingan gue lanjutin.
Lo tau secara gue mekaniknya anak-anak, ya.
Ya bagus dah kalau gitu.
Kagak ada, boro-boro.
Satu pun gak ada yang nongol.
Sekarang tuh anak-anak udah pada gawe semua, Tom.
Udah married sama guru TK tuh yang jodohin sama Mae.
Serius lo?
Si Dodi married sama guru TK 6.
ya gitu deh
Gitu deh.
Jangan sampai bubar, bro.
Ini apa ya maksud surat Fatin ini?
Harusnya kan saya tuh jangan kabur dari pesantren.
Kalau gini kan saya jadi galau.
Subuh aja teh.
Itu ada udah azan subuh tuh.
Akbar. Pada sholat ini.
Enggak ah, masih ngantuk, Bang.
abang sedih nih gak sholat
Empat.
tidur lagi ah
Hah, ini dia nih.
Buat siapa, Bang?
Ini buat Bang Apoy.
Dia itu baru lulus pesantren.
Jadi sekarang dia jadi ustadz, Pak.
Biar berkah, Pak.
Ka mana wae?
Udah cabut lo.
Banyak toh, banyak.
Ganti kostumnya, Bang.
Udah cerita sama emaknya abang.
Kalau kita udah tobat.
Belajar sama Ustadz.
Nagapoi.
Biar Kakak Apoy bisa bertobat juga.
Enak jajan semua lu. Iya. Lu.
Ya gadis berkerudung merah.
Hatiku tergoda, tergugah.
Tak cuma parasnya yang indah.
Dia baik, dia soleha.
Wah, terima kasih banyak, Pak.
Dia gadis berkerudung merah.
Bawalah diriku padanya.
Jadi kekasih halalnya.
Udah mendingan kamu pergi aja daripada saya panggilkan orang banyak.
Eh, ini galak pisan eh.

Jual bubur 25 ke sana, Bi.
Dia gadis berkerudung Saja. Silakan, silakan Bapak-bapak, Ibu-ibu jika
Mau belajar agama?
Pak, ini saya mau minta bantuan.
Minta terjemahin surat. Gitu.
Ini mah Arab gundul atuh, Jang.
Nggak ada harokatnya.
Ah, si bapak.
Ini dari pakaiannya aja kayak orang bener.
Si Bapak banyak tuh bisa.
Orang bener mah.
Bukan dilihat dari tampilan atuh, Jang.
Tuh, tapi si bapak ini jualannya buku agama ini.
Tujuh Al-Quran juga.
Ada kamus tuh.
Masa sih Bapak nggak bisa juga nerjemahin begituan, Pak?
Punten ya, Jang.
Percetakan buku juga belum tentu ahli agama.
Belum tentu hasil cetakan bukunya dibaca semua.
Juga begini, Jang, saya jualan buku, belum tentu buku yang saya jual saya baca semua.
Seperti itu, Jang.
Itulah, sinilah.
Mangga, mangga, punten.
Nah, Jang, nah belajar buku ini nih.
Buku kamus bahasa Arab lengkap.
Saya emang gak punya uang, Kang, buat belinya juga.
Kumaha atuh?
Kang, gini aja.
Pelajarin aja semua buku yang Akang jual ini.
Biar Akang paham apa yang Akang jual.